Saya mau nanya soal meeting dengan Pak Jacqueline. Gimana?
Bisa, Pak. Beliau minta bertemu dengan Bapak di kantornya. Untuk alamatnya segera saya kirim ya, Pak.
Cium dulu botaknya. Botak ini.
Aduh, bobonya enak banget.
Mimpi indah ya.
Saya mau bicara.
Baik-baiklah.
Masalah surat yang dikasih.
Dia nggak bisa begitu aja ngancem orang kan.
Jangan sampai kenapa-napa. Aku gak mau kamu sampai kenapa-napa.
Ya kamu tiba-tiba mukul atau dia mukul kamu.
Saya kan bilang saya mau belajar sabar.
Ini kan mau bicara baik-baik.
Jangan sampai malam ya.
Harus sahur nanti.
Ya, berangkat dulu ya.
Malam-malam pergi jam segini banget loh.
Emang malem banget ya.
Mau ketemu Ricky, mau ngobrol.
Urusan penting, urgent.
Dibilang urgent sih nggak urgent juga sih, mah.
Ya intinya sebenarnya pengen ngobrol santai aja sama Ricky.
Pengen ngasih tahu supaya nggak ganggu.
Papa Surya, Mama Sarah sama Keisha lagi.
Udah itu aja sih.
Mama tahu maksud kamu baik.
Jangan sampai nanti niat kamu yang memang niat baik itu untuk membantu mertua kamu.
Jadi disalahartikan sama Nino.
Kita tahu kan dia itu seperti apa.
Dan lagi pula juga ya.
Ya ngerti sih ma aku.
Kasian, kasian aja aku sama Papa Surya.
Kalau harus ngurusin gini sendiri sih.
Ya harusnya Nino ngerti ya.
Kalau nggak ngerti ya nggak tahu lagi sih.
Sempat tunjukin video, potong-potongan video.
Salah satunya kan ada video.
Aku main sama Rena pakai cat yang dikasih Nino.
Yang cat pakai tangan gitu ya.
Ya, aku memang niatannya tuh cuman mau kirim ke Nino, nunjukin ke dia.
Kalau memang cat air itu diterima oleh Rena dan Rena happy.
Dimanfaatkan dengan baik lah.
Sama Rena, tapi ternyata yang ditangkap sama dia salah.
Dia merasa kalau aku kirim video itu sengaja buat manas manasin dia.
Dengan kemesraanku sama Rena.
See that? Tuh, kamu mengirimkan video tersebut dengan niat baik.
Itu aja udah disalah artikan.
Hal sesimpel itu bisa jadi salah paham buat Nino.
Ya sebenarnya intinya niatanku itu kan cuma nolongin Papa Surya, Mama Sarah udah gitu.
Terserah mau Nino ngomong apa.
Ya intinya dia mau menerima dengan baik silahkan.
Mau nggak nerima ya juga silahkan.
Udah capek mah.
Pengen coba belajar sabar gitu aku.
Iya sih, Mama tahu.
Tapi ternyata dengan tanggapan yang begitu susah juga ya.
Pinginnya marah juga sebenarnya.
Itulah makanya kadang-kadang juga.
Kitanya berbuat baik sama orang, tapi belum tentu orang tersebut tuh bisa menerima niat baik kita.
Pikiran orang macam-macam beda-beda.
Ya intinya aku cuma pengen ngobrol santai sih sama Ricky.
Cuma mau ngasih tahu itu aja sama Randy juga.
Mama Randy ya.
Cuma Randy kok.
Ya udah oke kalau gitu.
Jangan sampai pulang lewat tengah malam ya.
Karena sahur pertama.
Sahur pertama, kamu tetap butuh tidur, nanti sahur terus kamu ke kantor. Iya.
Kamu juga punya keluarga di sini.
Udah pamit ya.
Tidur malam juga.
Mama baca selesaiin dulu satu buku.
Ntar habis itu taruh di lemari.
Taruh lemari dulu ya.
Kamu mau ngapain?
Mau telepon Om Baik, Cus Mirna.
Gimana sebelum nelfon Om Baik, kita izin dulu sama Mama.
Emangnya kenapa, Cus?
Ya walaupun cuma telpon.
Kan Rena harus.
Ingat.
Ya udah deh, aku sendiri aja bilang ke mama.
Kok mukanya gitu?
Tadi aku mau telepon Om Baik, tapi kata Cus Mirna harus izin Mama.
Emang benar, Mah?
Benar, memang harus izin sama mama.
Itu mama lakuin ini untuk kebaikan sama Rena.
Tidak melarang, tapi untuk kebaikan sama Rena.
Tapi kemarin aku boleh ketemu Om Baik.
Kok masa sekarang nggak boleh, Mah?
Kamu sekarang mau ngapain?
Telepon om baik.
Ya udah telepon.
Tapi di sini bareng sama mama ya.
Assalamualaikum Rena sayang.
Om baik, aku cuma mau bilang selamat puasa ya, Om.
Ya Allah, aku sama sekali gak nyangka Rena akan telepon aku.
Hanya untuk mengucapkan selamat, selamat puasa.
Iya nih, Om Baik terharu diucapin sama Rena.
Oh iya, Om Baik, kemarin aku udah bikin cat tangan sama papa.
Nanti aku kasih lihat ke Om Baik ya.
Seandainya itu aku, sayang.
Jadi cap tangan aku sama papa ada di buku gambar.
Pasti bagus ya.
Bikin cap tangan juga sama Om Baik.
Soalnya kemarin Om Baik mau ketemu Rena juga ya.
Bukannya mama bilang Om Baik capek.
Saya udah sampai apartemen kamu ya. Saya di bawah.
Kamu tolong keliling sini cek ya.
Ada di dalam orangnya.
Semenjak pulang tadi, dia tidak ke mana-mana lagi.
Ini biar saya yang masuk.
Riza barusan sudah saya suruh untuk keliling cek juga.
Siapa tahu kalian pas ke bawah dianya turun.
Jadi kalian tetap berjaga di sini.
Saya yang masuk ke atas.
Nanti asisten saya juga bakal ke sini nemenin saya ke atas.
Mari Pak, saya antar ke unitnya.
Mama kok diam?
Emang mama gak izinin Om Baik ketemu aku ya?
Cuma kan sudah malam.
Rena juga harus istirahat.
Karena kalau ketemu malem-malem.
Udah, mendingan dimatiin dulu teleponnya sekarang.
Rena juga harus istirahat.
Karena nanti Rena juga harus sahur.
Nanti susah loh dibangunin sahurnya.
Ya, dimatiin dulu ya teleponannya.
Udah dulu ya teleponannya ya.
Tapi belum selesai, Ma.
Udah ya sayangnya.
Udah, yuk, yuk, udah yuk.
Udah ya, udah teleponannya ya.
Mah, nanti boleh nggak kalau Om Baik ketemu sama aku?
Keterlaluan kamu Nino ya.
Sampai Rena mendesak seperti ini.
Ma, boleh gak, Ma?
Insya Allah boleh.
Sekarang dimatiin dulu teleponannya.
Rena harus istirahat.
Dengar sama mama.
Kita boleh ketemuan kok nanti.
Kita bikin cat tangan ya, Om.
Yaudah, Om Baik sampai puasa ya.
Oh ya, Rena udah puasa juga?
Udah dong, Om.
Syukurlah om baik seneng dengernya.
Buat Rena, selamat puasa ya.
I love you, Rena, dari Om Baik.
Ya udah, aku bobo dulu ya, Ma.
Jangan lupa bangunin pas sahur.
Ya Allah, aduh.
Ada-ada aja Nino ya.
Alhamdulillah, mudah-mudahan ini.
Bukan harapan yang palsu.
Dan aku benar-benar bisa ketemu dengan.
Rena lagi dan gak dihalang.
Pengaruhin Reina.
Rena nggak perlu untuk kamu atur-aturin ya.
Sampai Rena bisa protes kayak gitu sama aku.
Kamu jangan pernah untuk ngajarin Rena untuk ngebantu.
Aku sama Mas Al.
Karena kami orang tuanya.
Kamu yang memulai permainan ini.
Aku juga punya hak atas Reina.
Kalian yang beginiin aku kok.
Kamu yang buat kamu kayak gini.
Kamu sendiri kok.
Dan kamu sendiri ya kan yang minta.
Untuk supaya kamu diakui sebagai papanya Reina.
Itu sebelum kamu menghalang-halangi aku.
Aku masih tetap berjalan sebagai om baik.
Ngikutin peraturan kalian.
Apa pun yang terjadi.
Rena tetap masih punya hak.
Untuk mengetahui aku papa kandungnya.
Ya kenapa kamu gak fokus sama anak kamu, Keisha?
Kamu juga punya anak kan?
Apalagi di saat ini juga lagi ada masalah kan?
Ricky mengira kalau Keisha itu memang anaknya.
Kenapa kamu gak memperjuangkan itu?
Kamu mau kehilangan Keisha juga?
Mendingan kamu fokus sama itu deh.
Lagi pula Rena juga gak perlu harus tahu kalau kamu papanya.
Cukup aku sama Mas Al aja.
aku rasa itu udah cukup
Hoax.
Saya.
Ricky ngirim surat ini ke saya, Ren.
Dan dia nulis namanya dia sendiri di sini.
Isi suratnya jangan ikut campur.
Siapa yang ikut campur urusannya dia, ingin memisahkan dia sama anaknya.
Tersebut akan memiliki nasib yang sama seperti dia. Isinya begitu.
Agak terganggu sama kata-katanya.
Iya Pak, itu udah bentuk.
Ancaman sih, Pak.
Saya mau bicara sama dia sekarang.
Iya, dan tadi pun, Pak.
Ricky sempat bicara sama saya.
Dan dia ngancam Bapak lewat saya, Pak.
Ikut campur dalam urusannya, Pak.
Saya juga langsung tekankan ke dia.
Kalau Bapak nggak bisa.
Diancam seperti itu. Tapi.
Dia cuma santai dan.
Seperti tidak takut, Pak.
Setelah obrolan itu.
Tiba-tiba Ricky deketin mama saya dan.
Kalau Ricky ini mengancam saya.
Cukup berani Ricky.
Siapa lagi malam-malam begini?
Itu orang mau ngapain lagi?
Bar. Ada apa nih?
Mau pada nyerang gua? Ya.
kau akan pukul
Bisa saya masuk?
Bangun ya. Sorry ya, Mama. Aduh. Maaf, maaf, Mama main masuk aja. Iya tadi. Kira nggak ada siapa-siapa ini.
Si bocil nangis nih. Iya, tadi lagi tidur tenang banget. Terus tiba-tiba bangun mungkin karena.
Denger aku marah-marah kali ya. Marah-marah? Kok marah-marah? Kenapa marah-marah?
Udah, kenapa lagi sih Nino? Nino itu ngasih tau ke Reno.
Kalau misalkan dia itu mau ketemu sama Rena tapi nggak dibolehin sama aku.
Maksudku buat apa dia ngomong kayak gitu sama Rena?
Kan Rena jadi nanya. Rena jadi nanya terus, kenapa Ma, emang benar?
Kenapa nggak boleh? Kayak gitu loh, Ma.
Mama ngerti sih, cuman ya apa ya, kamu tetap harus jaga emosi.
Kamu tetap harus jaga pikiran kamu juga.
Udahlah, orang macam Nino itu gak bisa kita hadapi dengan emosi yang.
Ikut ikutan emosi gitu loh. Jadi kamu harus tenang, kamu harus relax.
Udah, nanti kalau misalnya kamu marah-marah, nanti ini si Askara juga ikut merasakannya.
Sayang dong. Udahlah, lagi pula juga kamu harus jaga kata-kata kamu.
Anak seusia Rena tuh udah ngerti sikap sama omongan kita.
Itu yang harus kamu ingat.
Eh, besok kamu ini puasa?
Oh iya, kemarin tuh aku nelfon Michi tapi gak diangkat.
Jadi aku belum tahu nih, Ma, boleh puasa apa enggak.
Better tanya kali ya. Mama ini, mama Ini kamu ini nggak kunci nggak? Boleh, boleh, boleh, boleh. Nggak kok. Ya? Kunci. Sorry ya.
Mama buka ya. Di loudspeaker aja.
Oke. Andin? Kenapa ya? Halo, Din. Halo Michi, aduh sorry.
Menjalankan ibadah puasa.
Ya sebenarnya boleh-boleh aja sih, Din.
Tapi dengan catatan, makanan kamu ketika sahur dan buka puasa itu harus dipenuhi dengan nutrisi.
Dan juga dipenuhi dengan kebutuhan cairan yang tercukupi supaya kamu tuh nggak dehidrasi.
Ya, walaupun tubuh kita ini memang punya cadangan lemak.
Tapi kalau saran aku nih ya, lebih baik kamu jangan puasa dulu deh.
Mengingat kondisi Askara yang memang sedang butuh full ASI.
Jadi kan dia butuh nutrisi dan itu kan bagus untuk perkembangan dia supaya jadi lebih baik.
Jadi lebih tepatnya intinya untuk saat ini mungkin aku memang belum bisa ikut puasa dulu kali ya.
Iya, Ndin, belum disaranin untuk berpuasa dulu ya.
Ya udah, oke. Gak apa-apa.
Berarti memang untuk tahun ini memang nggak bisa ikut puasa.
Nanti berarti aku.
Di saat memang sudah boleh berpuasa.
Ya udah kalau gitu Michi, thank you so much ya buat sarannya. Ini sangat berguna banget buat aku.
Dan selamat berpuasa juga.
Mohon maaf lahir batin juga ya, maafin aku kalau ada salah.
Tadi dia nanya.
Katanya kalau ibu menyusui itu boleh puasa apa enggak.
Tapi seru juga ya.
Bahagia gitu kayaknya.
Kalau bulan Ramadan itu dikelilingin sama anak-anak.
Sekarang kan kita sebagai manusia biasa cuma bisa berdoa dan berharap.
Apalagi sekarang kan bulan suci Ramadan.
Ya, mudah-mudahan doa kita bisa didengar.
Kita bisa dikasihkan.
Kita bicara baik-baik di sini ya, Ki ya.
Bicara pakai kepala dingin.
Saya cuma mau menyampaikan kepada Anda. Yang pertama.
Jangan pernah mengancam saya dan keluarga saya.
Dan yang kedua.
Jangan pernah mengancam mertua saya.
Saya tidak akan pernah memberikan celah kepada orang yang mengancam orang-orang terdekat saya.
Gitu ya. Jadi kalau lo ngancam gue, boleh? Halo, Anda yang ngancam saya.
Saya nggak pernah mengancam Anda kan? Permasalahan kita udah selesai waktu Elsa masuk penjara.
Permasalahan ini semua terjadi karena Anda ngambil Keisha diem-diem kemarin.
Kalau Anda nggak ngelakuin itu, nggak akan terjadi.
Tidak akan pernah terjadi, Ricky.
Keisha punya orang tua.
Biarin dia hidup sama orang tuanya.
Jangan munafik, Al.
Terus kenapa lo gak mau kalau Rena?
Saya nggak main-main di sini.
Kalau Anda ngancam saya.
Saya nggak akan pernah tinggal diam.
Saya di sini mau ngomong baik-baik sama Anda ya, Ki.
Saya nggak pernah main-main sama kata-kata saya.
kalau anda gabus sama reina
Aku
Dipikir.
prajurit dunia itu
Boleh mundur.
Dan satu-satunya cara buat gue dapetin Keisha.
Supaya mereka semua percaya kalau Keisha itu anak gue.
Lihat nih, Om Baik bawa apa?
Boneka buat Rena.
Gak suka bonekanya?
Om gak usah deket aku lagi.
Rena kok ngomong seperti itu?
Om bukan om baik aku lagi.
Om baik memang bukan om baiknya Rena.
Tapi om baik adalah papanya Rena.
Rena mau kan?
Papa aku cuma ada Papa Al.
Papa Aldebaran, Om jahat.
Om bukan papanya aku.
Aku gak suka sama om jahat.
Papa aku itu Papa Al.
Papa kesayangan aku.
Papa terhebatnya aku.
Dan papa terbaik buat aku.
Semuanya sama Papa Al.
Papanya aku bukan om jahat.
Kenapa mimpi yang dibuat-buat kayak begini hadir lagi ya?
Aku gak mau sampai Rena membenci aku.
Tapi kenapa ya Allah?
Kenapa begitu berat hanya untuk mengakui Rena anak kandung aku?
Tapi kalau cara mereka tetap seperti itu.
Justru bikin aku akan semakin gencar untuk mendapatkan Rena.
Lemon buat campur air putih nggak ada pisau.
Aku nanti potongin buahnya.
Ngantuk banget loh dia loh. Kasihan.
Kamu mau ikutan puasa?
Iya, Ma, aku mau puasa.
Emang udah kuat puasanya, Rena?
Iya kan, Pa?
Duh, duh, duh, matanya lima. Iya.
Kamu mau sup atau mau buah?
Yaudah kita mulai ya.
Wah, aku sup aja deh.
Mana lagi sih?
Udah sana pada sahur.
Bisa Mir, banyak banget.
Biar kuat, Bu. Biar.
Ayo main.
Kayak aja.
Siapa yang mau?
Yo, udah bisa baca doa niat puasa belum?
Oh, dia sudah.
Tuh kan, bener kan?
Saya tinggal ke dapur.
Ya, Bu, biar puasa bareng.
Sahur bareng Kiki.
Kamu ngapain sambil dividen segala, Mas?
Masih pagi loh.
Udahlah, biarin aja.
Lagi senengannya kayak gitu nih.
Sopnya dibersihin aja.
Sebelum kita makan.
Aduh, Oma nih makin tua makin linglung.
Kita niatnya kan sudah.
Sekarang kita baca doa ma.
Coba Rena pimpin doanya.
Jangan ketukar sama doa mau bobo.
Kemarin kan ketukar.
Aku mau ngasih tahu ke kamu tapi.
Pas kamu pulang kan aku juga udah tidur, Mas.
Makanya aku kasih tahu sekarang.
Rena nelfon Nino tuh karena dia minta.
Untuk bikin cap tangan bareng.
Tapi masalahnya Nino bilang.
Kemarin Om Baik aja mau ketemu sama Rena aja gak diizinin sama mama.
Itu kan jatuhnya kan ngomporin Rena dong.
Ya udah, jangan emosi.
Ingat lagi puasa ya.
Intinya selama itu.
Cuma sebatas omongan.
Dan tidak mengganggu hubungan kamu saya Rena.
Jangan dimasukin hati ya.
Lagi bulan puasa.
Setan pada dibelenggu.
Cuman kan kita nggak tahu kalau ada satu yang lepas kan.
Salah satunya dia kali ya, Mas.
Saya pun lagi belajar sabar loh ini.
Memang agak susah.
Tapi kan bisa dicoba, ya.
Kemarin.
Yuk.
Soal meeting dengan Pak.
Jacqueline. Gimana?
Pak.
Beliau minta bertemu.
Pak. Oke. Makasih ya, Kat. Sama-sama, Pak. Om jahat.
Om jahat. Om bukan papanya aku. Aku gak suka sama om jahat.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Halo, Om Baik.
Alhamdulillah anak pintar.
Aduh, gimana ini ya? Om baik, kagak baik dah jadinya kalau kayak begini.
Semoga kuat ya puasanya ya.
Maaf nih Om Baik telepon, nggak tahu kenapa Om Baik berapa hari ini mimpin soal Rena.
Mungkin Om Baik kangen kali ya.
Om baik, ada papa sama mama nih.
Om Baik bilang aja sama papa mama. Kalau Om Baik itu mimpiin aku terus tiap malam.
Itu kan tandanya kangen.
Nanti Om Baik telepon papa sama mama ya.
Oh ya, Rena gak marah kan sama Om Baik?
Kan kemarin nggak ngasih chatnya langsung ke Rena.
Marah kenapa, Om? Enggak dong.
Om Baik kan gak salah apa-apa sama Rena.
Kalau gitu selamat puasa ya, Om Baik mau berangkat kerja.
Salam buat semuanya.
Waalaikumsalam, Om Baik.
Pah, Mah, Om baik telepon aku.
Katanya dia mimpiin aku tiap malam.
Gak usah khawatir, itu cuma mimpi doang kok ya.
Jadi kamu gak usah pikirin.
Eh.
Bapak mau berangkat kantor.
Nanti papa pulang cepat ya.
Supaya kita bisa buka puasa bareng. Oke.
Tapi Rena jadi anak yang pintar ya.
Titip mama sama dede Askara ya.
Misalkan om baik telpon Rena.
Terus ngajak Rena jalan.
Ngajak Rena pergi.
Papa berangkat dulu ya.
jadi anak pinter ya
Main lagi.
Aku rasa itu akal-akalan dia doang, Mas.
Dia sebenarnya bilang kalau dia tiap malam mimpin Rena itu karena dia mau ngasut Rena doang.
Cuman kita harus tenang hadapin kayak begini ya.
Rena itu anak yang pintar, anak yang cerdas.
Jangan sampai dia berpikir.
Kalau kita itu nggak suka sama Nino, jangan sampai Rena berpikir kita membatasi Rena untuk ketemu sama Nino.
Mendingan gini aja, aku buang itu jam tangan.
Kita buang aja, Mas. Kita beli yang baru yang sama.
Gini, nggak usah gegabah. Kita pikirin pelan-pelan.
Intinya jangan sampai Rena curiga yang aneh-aneh.
Nanti dia malah banyak tanya.
Udah jangan marah-marah terus.
Ya, saya berangkat.